Hotel Asrama Haji Surabaya menjadi salah satu tempat isolasi terpusat bagi warga Surabaya.
Yang terpapar COVID-19 tanpa gejala hingga gejala ringan. Status hotel asrama haji adalah
Milik Kementerian Agama RI yang sejak bulan Mei 2021 dipinjam pemerintah Kota Surabaya untuk
Dijadikan tempat isolasi pasien COVID-19. Baru-baru melalui sosial media Twitter, seorang pasien COVID-19
Yang dirawat di Hotel Asrama Haji Surabaya mengeluhkan fasilitas yang tidak layak di tempat.
Isolasi terpusat ini. Mulai dari dinding yang mengelupas, atap bocor, air mati, dan lift yang
Rusak. Menanggapi utas Twitter yang langsung viral di jagat maya ini, pemerintah Kota Surabaya langsung
Merespon dan menyampaikan permohonan maafnya atas ketidaknyamanan yang terjadi. Menurut PLT BPBD Kota
Surabaya, perbaikan fasilitas di tempat isoter Hotel Asrama Haji ini langsung dilakukan. Saat
Ini yang diprioritaskan.
Adalah melanjutkan renovasi bagian luar kamar, yaitu perbaikan plafon, wallpaper, dan tembok. Kalian tidak lift, lift, lift memang.
Kondisi rusak, kondisi rusak. Sampai tadi pun saya ngecek, kondisi masih belum selesai perbaikan. Karena
Itu kan harus teknisi khusus yang memperbaiki dan perlu ada uji coba-uji coba. Teman-teman perbaiki pakai.
APD yang mungkin butuh kesabaran juga karena dengan APD itu tidak begitu bebas mereka geraknya.
Tersebut. Sementara itu, Satgas COVID-19 Jawa Timur akan melakukan koordinasi dengan
Kabupaten kota di Jawa Timur untuk mengevaluasi kelayakan fasilitas tempat isolasi. Apalagi memasuki
bulan februari ini kasus covid sembilan belas di jawa timur kian melonjak b nina agar memangvr ya memang diakui
Apa namanya? Ya memang diakui karena itu kan sempat dorman cukup lama. Jadi selama 4
Bulan terakhir ini kan sempat tidak ada kasus sehingga tempat-tempat isoter tersebut mungkin tidak ini.
Ya, sudah tidak terpakai lagi. Dan memang beberapa tempat isoter kemarin seperti yang viral itu kan juga.
Terakhir itu di maintenance kalau nggak salah 2 tahun yang lalu. Jadi ya itu memang salah satu.
Evaluasi yang sudah kita terima dan insya Allah sih beberapa tempat-tempat isoter ini akan kita
Perbaiki. Karena kan tujuannya kan baik sebenarnya, supaya apa, pasien tersebut nggak repot di rumahnya.
Juga tidak usah mikir dan dia bisa memastikan bahwa keluarganya aman seperti itu. Sesuai aturan.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, isolasi mandiri diperbolehkan dilakukan di rumah asal
Kondisi rumah dan fisik warga sudah lolos asesmen dari Satgas COVID-19 setempat.
Pasien yang masuk kriteria isolasi terpusat ini adalah warga yang terkonfirmasi positif.
COVID-19 dengan minim atau tanpa gejala, tanpa penyakit penyerta dan berusia di bawah 60 tahun.
Clarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.